Pas Karangga pulang, badannya Karangga tuh panas banget, Kak. Terus matanya melotot, nggak bisa dimeremin. Karangga juga manggil-manggil namanya Kak Laura terus. Masa sih? Iya, Kak. Kita sih udah bawa Karangga ke dokter. Tapi kata dokter kalau Karangga nggak ketemu sama Kak Laura, penyakitnya Karangga tuh nggak
Sembuh, Kak. Yang benar. Iya, Kak. Pokoknya penyakitnya bahaya deh, Kak. Kita harus ngomong, Ra. Udah jangan ganggu aku lagi kerja tau nggak? Laura, kerja. Be, sini Be. Kan bos aku marah. Be, ini orang nih gangguin.
Si Laura. Udah gitu, Babe dibilang kumisnya kagak enak, mukanya.
Kagak enak, pokoknya hancur dah, Babe. Pokoknya kata dia, Be, kata dia nih, kita kagak boleh kerja, kita dilarang-larang, Be. Sama dia nih, sama dia. Waduh, lu tahu ya, gua nih jawara.

sampai jumpa di video selanjutnya
Sama Kak Rangga. Iya bener. Tapi kalau kau marah gimana? Iya ya, aku jadi bingung. Kalau orang mau nggak sih balik lagi sama Kak Rangga? Kalau orang kan sifatnya keras juga sama kayak Kak Opi ya. Gue nggak mau tahu. Ayo. Pokoknya mulai besok, kamu nggak boleh jualan jamu lagi. Tapi kalau nanti aku nggak punya uang gimana? Aku bakal tanggung.
Semua kehidupan kamu. Rangga, sebenarnya aku tuh sayang sama kamu. Aku nggak mau pisah dari kamu. Assalamualaikum. Malam-malam gini siapa yang dateng ya? Mungkin Rangga. Siapa? Kak Laura. Kalian ngapain di sini? Sakit, Kak. Apanya yang sakit? Kak Rangga sakit. Iya, Kak. Kak Rangga nyebut-nyebut nama Kak Laura.
Aduh, kalian jangan bohong deh. Tadi siang aku tuh ketemu sama Rangga. Dia nggak apa-apa tuh. Itu mah pas tadi siang, Kak. Tapi pas Karangga pulang, badannya Karangga tuh panas banget, Kak.
Terus matanya melotot, nggak bisa dimeremin. Karangga juga manggil-manggil namanya Kak Laura terus. Masa sih? Iya, Kak. Kita sih udah bawa Karangga ke dokter. Tapi kata dokter kalau Karangga nggak ketemu sama Kak Laura, penyakitnya Karangga tuh nggak

Bisa dimarahin, Kak. Aduh, kenapa sih aku putusin dia? Kok dia sampai mati? Aku kan juga sedih. Yang penting.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sebagai permintaan maaf Opi lah. Makasih ya, Pi. Lagian masih panas langsung dimakan. Habis kelihatan enak banget. Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar. Kalau sakitnya
Parah, berarti mesti panggil dokter dong. Aku hubungin Om Yongki aja deh, dokter keluarga aku. Mau ngapain, Kak?
sampai jumpa di video selanjutnya
Sampai tahu dengan adanya kakak aja, Karangga langsung sembuh. Iya, karena menurut buku cinta yang pernah Abdul baca, seberat apa pun sakit.
Seseorang, kalau orang itu ketemu orang yang dicintainya, maka sakitnya akan langsung sembuh, Kak. Tapi kalian tahu nggak?
Sebesar apa sayang Karangga sama aku? Wah, gede banget ya, Kak. Segede gunung, seluas laut, Kak. Iya, Kak. Gede banget, Kak. Kita
Sering dengerin tuh kalau Karangga ngigo bilangnya, "Oh Laura, cintaku segede gunung." Oh, gitu. Yang Benar. Gitu. Bener, Kak. Benar. Terus kalian pernah perhatiin nggak kalau Karangga sama Opi suka mesra-mesraan gitu? Enggak, Kak. Malahan Kak.
Bakalan ngomong lagi sama Kak Opi selama 10 tahun, Kak. Iya tuh, betul. Oh ya? Iya.